Kita ke informasi pertama, Rumah Sakit Umum Daerah Tasikmalaya, Jawa Barat menarik obat asam lambung jenis ranitidin. Ya.
Sebelumnya, Badan POM mengeluarkan surat edaran tentang penarikan obat ini karena terindikasi tercemar nitrosodimetilamin atau NDMA yang dikaitkan dengan resiko kanker.
Setelah Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM mengeluarkan edaran untuk menarik sejumlah produk obat asam lambung yang mengandung ranitidin.
Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya, Jawa Barat melakukan pengawasan terhadap peredaran obat ranitidin Senin siang.
Petugas memeriksa ketersediaan obat asam lambung ini di instalasi farmasi rumah sakit.
Selain obat ranitidin tablet, ketersediaan cairan injeksi ranitidin juga diperiksa.
Petugas memastikan cairan injeksi ranitidin yang dilarang tidak akan digunakan rumah sakit.
Ratusan obat tablet ranitidin yang masih tersimpan dikumpulkan dan ditarik agar tidak lagi diberikan ke pasien.
Bahwa ada warning.
Pemakaian atau penghentian sementara produk ranitidin tablet.
Itu sesuai dengan instruksinya kita sudah mengantisipasi menyetop pemakaian dan nyetop pembelian.
Sementara sejumlah pasien penyakit lambung mengaku belum mengetahui surat edaran tentang penarikan obat ranitidin.
Ini berobat penyakit apa?
Kalau Neng Bella tahu.
yang dianjurkan tidak dimakan
Dianjurkan tidak dimakan? Kurang tahu sih. Kurang tahu ya.
BPOM telah menarik sejumlah produk obat asam lambung yang mengandung ranitidin sejak 4 Oktober 2019.
Namun BPOM meminta masyarakat untuk tidak khawatir lantaran ranitidin hanya dapat memicu penyakit kanker jika dikonsumsi dalam jangka waktu yang panjang.
Selanjutnya BPOM akan memberikan sanksi administrasi terhadap industri yang memproduksi obat ranitidin yang mengandung senyawa NDMA.
Bahwa NDMA itu berpotensi menyebabkan karsinogenik kalau dipakai dalam jangka waktu yang panjang.
Dan pemakaian terus-menerus jangka waktu yang panjang dan di atas ambang batas tadi 96 nanogram per hari.
Balai POM, Balai Besar POM di seluruh Indonesia, kita punya 34 Balai Besar POM, Balai POM di seluruh Indonesia.
Dan sekarang ada 40 loka. Ya, nah.
Teman-teman di lapangan itulah unit teknis, pelaksana teknis tersebut.
Yang melakukan monitoring untuk melihat apakah produk tersebut di sarana pelayanan tersebut masih ada atau tidak.
Tentu kalau dia melanggar ada sanksi di dalamnya.
Penarikan ini merupakan buntut dari ditemukannya senyawa NDMA yang melebihi ambang batas yakni 96 nanogram per hari oleh BPOM Amerika Serikat dan BPOM Eropa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.